Perusahaan raksasa teknologi asal Amerika Serikat Apple dilaporkan menunda pembayaran bonus untuk karyawannya.
Melansir CNBC, penundaan pembayaran bonus terhadap sejumlah divisi di Apple terjadi karena adanya pemangkasan sejumlah biaya.
Biasanya Apple akan memberikan bonus di bulan April dan Oktober.
Belum diketahui divisi mana saja yang terdampak dari kebijakan ini.
Selain itu, Apple juga dikabarkan akan membekukan atau menghentikan sementara perekrutan karyawan baru, khususnya divisi di luar engineering.
Kendati demikian, tidak ada laporan terkait adanya pemutusan hubungan kerja yang dilakukan Apple.
Pemangkasan biaya juga terjadi pada operasional mereka.
Apple juga mengawasi ketat biaya perjalanan atau travel budget untuk kegiatan operasional.